Dan kini kita beralih ke persoalan politik di mana Muktamar Islah Partai Persatuan Pembangunan.
Ada Forum Muktamar Islah P3 yang telah selesai memilih ketua umum pada Sabtu sore tadi.
Adalah Romahur Muzi atau Romi yang terpilih sebagai Ketua Umum P3.
Melalui mekanisme musyawarah mufakat atau aklamasi.
Proses pemilihan diawali dengan dua opsi.
Pemilihan ketua umum digelar aklamasi atau mekanisme voting.
Seluruh peserta melalui DPW setuju aklamasi untuk menentukan ketua umum.
Hanya beberapa orang bersama elit kubu Jan Farid yang hadir dan menolak aklamasi.
Setelah forum setuju aklamasi, mereka meneriakan nama Romi untuk menjadi ketua umum.
Menyaksikan sebuah proses dan dinamika demokrasi di Partai Persatuan Pembangunan.
Setelah melalui proses voting terhadap tata tertib pemilihan ketua umum dan anggota formatur.
Yang menghasilkan 1.062 suara.
Berbandingkan 87 dari seluruh pemilik suara sah yang hadir.
Sebanyak 1.235 dari seluruh Indonesia.
Dari kepengurusan Dewan Pimpinan Wilayah dan Cabang hasil Muktamar 7 Bandung.
Mereka semua mayoritas mempercayakan kembali kepada kami selaku ketua umum.
Tentu saya mohon doa restu kepada seluruh pemirsa di mana pun berada.
Atas amanah yang diberikan ini.
Yang kedua, saya berharap keputusan pada sore hari ini akan menjadi titik akhir.
Dari seluruh perjalanan perbedaan yang melanda Partai Persatuan Pembangunan.
Dan yang ketiga, kami tidak akan pernah menutup pintu islah.
Kami akan tetap mengajak para pihak yang barangkali sampai detik ini tinggal sangat-sangat sedikit.
Untuk kembali bersama P3 karena partai ini membutuhkan.
Diurus bersama-sama.